Alih ke informasi terkini, kami mendapatkan kabar lebih dari 30 kapal ikan milik nelayan terbakar di Pelabuhan Benoa Denpasar pagi ini.
Hingga saat ini proses pemadaman masih dilakukan petugas pemadam kebakaran setempat.
Kebakaran api membakar lebih dari 30 kapal nelayan di Pelabuhan Benoa, Denpasar, Bali hari ini.
Proses pemadaman masih berlangsung hingga pagi ini, tepatnya di depan dermaga PT Bandar Nelayan.
Hingga saat ini belum diketahui penyebab terjadinya kebakaran yang menghanguskan puluhan kapal nelayan.
Ini merupakan gambar yang kami ambil juga, kemudian beredar di media sosial ya, bahwa kita bisa lihat bersama ada puluhan kapal.
Tepatnya kalau kami melansir dari detik.com, ada 39 kapal ikan terbakar di Pelabuhan Benoa Bali dan sampai saat ini pun masih terjadi pemadaman.
Yang dilakukan oleh 25 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Kalau kita bicara soal kronologinya, dilaporkan oleh cnnindonesia.com dan juga detik.com bahwa kebakaran terjadi pada pukul 2 waktu Indonesia Tengah.
Di Pelabuhan Benoa, Badung, Bali. Bahkan hingga sampai saat ini pun belum diketahui apa sebetulnya menjadi pemicu kebakaran tersebut.
Memang ada 39 unit kapal ikan ya yang terbakar di sana. Ini merupakan informasi yang didapatkan dari Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo.
Melalui akun Twitternya juga beliau menyampaikan informasi ini pada pukul 9.45 waktu Indonesia Barat dan diinformasikan juga bahwa laporan sementara tidak ada korban jiwa.
Ya, untuk sementara berdasarkan informasi yang kami peroleh juga mobil petugas pemadam kebakaran ini terlihat datang.
Silih berganti, namun memang karena situasi di sana di mana angin berhembus cukup kencang sehingga menyebabkan petugas pun sulit memadamkan api.
Dan selain itu, proses pemadaman api juga sulit dilakukan karena kapal atau lebih tepatnya letak kapal antara satu dan yang lainnya itu cukup berdekatan satu sama lain sehingga pemadaman sulit dilakukan.
Dan kami pun terus akan memperbarui informasi ini kepada Anda dengan menghubungi pihak-pihak terkait yang dapat kami pastikan bahwa sampai saat ini api belum bisa dipadamkan seutuhnya.
Seperti yang Anda saksikan bersama bahwa asap begitu tebal membumbung tinggi dan pihak pemadam kebakaran terus melakukan.
Pemadaman api di wilayah tersebut, tepatnya di Pelabuhan Benoa. Dan untuk informasi saja bahwa kebakaran ini bukan kebakaran pertama kali terjadi ya, utamanya di Pelabuhan Benoa. Beberapa hari yang lalu, tepatnya hari Senin.
Terjadi kebakaran juga di mana 8 kapal penangkap ikan dilaporkan terbakar pada pukul 23.30 waktu Indonesia Tengah di tempat yang sama.
Dan posisi kebakaran yang saat ini terjadi pun merupakan posisi yang sama pada saat
Kebakaran terjadi pada 2 Juli yang lalu, bahkan kebakaran tersebut belum diketahui juga penyebab pastinya.
Sampai saat ini juga belum ada informasi ya dan juga pihak-pihak dari penyedia kapal ataupun pemilik kapal yang bisa kami tanyakan terkait dengan kebakaran tersebut.